Tim bulu tangkis Indonesia telah kembali ke tanah air setelah pertandingan Piala Thomas dan Uber di Tiongkok.
Meski tidak berhasil memboyong piala, Indonesia mampu memberikan yang terbaik dengan mengandalkan pemain muda.
Meski tidak membawa pulang gelar juara, manajer tim Thomas dan Uber Rexy Mainaky.
Bangga dengan pemain Indonesia yang hampir semuanya pemain muda.
Mantan peraih emas Olimpiade 1996 ini mengakui tim Uber masih di bawah level negara yang ada di Asia Timur.
Akan tetapi dengan pertandingan tersebut diharapkan bisa menjadi pengalaman untuk bertanding di kejuaraan lainnya. Termasuk ajang yang paling dekat yaitu Indonesia Terbuka. Uber itu memang kita harus lihat bahwa level dari Korea.
China maupun Jepang itu kita harus akui bahwa masih satu level di atas kita, ya. Tapi pemain kita, khususnya pemain mudanya itu sudah menunjukkan suatu.
Keberanian ya, itu yang menjadi satu modal dan saya harapkan ini ke depan ini pemain ini tidak merasa kecil hati lagi.